Selama periode pertama Presiden Jokowi, Partai Golkar selalu setia menyukseskan agenda pemerintahan.
Terutama dalam kebijakan yang berkaitan langsung dengan rakyat.
Tentu harapan petinggi-petinggi partai menginginkan ketua umumnya dipinang Presiden Jokowi sebagai calon wakil presiden.
Itu pastilah ya harapan semua kader.
Bagaimana pandangan lembaga survei dan surveyor pengawat politik tentang kans Erlangga Hartarto?
Mendampingi Presiden Jokowi di Pilpres mendatang.
Sudah bersama saya pada malam hari ini ada Direktur Eksekutif SMRC Mas Jayadi Hanan yang kembali di meja ini membahas cawapres.
Terima kasih Mas Jaya.
Terima kasih buat undang saya lagi.
Karena Anda harus bertanggung jawab dengan survei dan juga tadi Anda, oke, Anda sudah mendengarkan tadi ya.
Iya, saya dengar. Kurang lebih. Saya dengar dari awal.
Saya mencoba untuk mengklarifikasi banyak hal termasuk dengan komunikasi, ambisi, dan possibility gitu ya.
Apa yang bisa Anda lihat dari jawaban Pak Erlangga tadi?
Ya, umumnya kan jawabannya masih saya kira normatif dan memang harusnya begitu ya.
Maksud saya harus normatif adalah tersirat jelas bahwa jelas ada keinginan dari Partai Golkar sekaligus Pak Erlangga untuk mendampingi Pak Jokowi dalam arti menjadi wapres, kan itu jelas terlihat.
Tetapi memang Partai Golkar dan Pak Erlangga ingin konsisten dengan komitmen.
terima kasih pak jokowi
Yang sudah sampaikan secara terbuka kepada publik bahwa mereka mendukung Jokowi.
Meskipun tidak disebut, kira-kira tanpa syarat lah.
Artinya tidak pakai prakondisi kalau nggak jadi wapres kami nggak dukung lagi misalnya kan.
Tidak tersebutkan di situ.
Bahkan Anda tadi coba kan untuk berusaha begitu meminta beliau untuk keluar dari pakem tidak berandai-andai itu.
Beliau tetap jadi Saya kira. Tetap tidak mau berandai-andai.
Ya itu satu konsistensi yang ditunjukkan.
Dan saya kira juga mungkin karena sudah membaca kemungkinan kemungkinan yang akan terjadi beberapa hari ke depan.
Sikap Erlangga yang menarik adalah kata Anda karena sudah membaca kemungkinan kemungkinan.
Kemungkinan apa yang kemudian membuat Erlangga sebagai ya manusia politik, zone politikon gitu Anda lihat?
Berlaku atau bertindak atau bermanuver seperti ini?
Ada tiga kemungkinan yang saya kira partai partai politiknya sudah tahu.
Ketua ketua umumnya minimal.
Atau sudah bisa membaca.
Kemungkinan pertama, keputusan sudah diambil oleh Pak Jokowi.
Tinggal prosesnya mensosialisasikan kepada partai-partai.
Kemungkinan kedua, masih Pak Jokowi sudah mengambil keputusan, tapi keputusannya masih dalam bentuk alternatif.
Mungkin Pak Erlangga masuk di dalamnya.
Itu kemungkinan kedua.
Kemungkinan ketiga, memang alternatif itu masih panjang.
Masih alot begitu.
Sehingga setiap partai masih mencoba untuk stick dengan pendekatan masing masing.
Anda lihat kan ada partai lain, Caimin sangat makin agresif kan gitu.
Itu artinya kan mereka masih membaca kemungkinan bahwa masing masing partai masih punya peluang untuk.
Tanda kutip mempengaruhi apa yang sudah terjadi di antara tiga kemungkinan itu tadi yang saya sebut.
Kalau Anda lihat manuver Erlangga Hartarto.
Apa yang coba dimainkan oleh dia dengan dia yang tidak sangat tidak agresif secara politik misalnya untuk mencalonkan diri atau mengkampanyekan diri.
Di sisi lain dia membentuk Golkar Jokowi.
Relawan Gojo yang ya identifyingnya adalah wajah dia dan wajah Jokowi di seluruh Indonesia.
Beberapa leverage yang beliau coba mainkan ya.
Satu, fakta bahwa Golkar adalah partai terbesar kedua di koalisi pendukung Jokowi.
Coba terus disuarakan.
Yang kedua adalah fakta bahwa Golkar adalah yang paling duluan mendeklarasikan mendukung Jokowi untuk tahun dua ribu.
Yang ketiga adalah beliau mencoba bahwa Golkar dan beliau sendiri sebagai pribadi, sebagai tokoh gitu.
Adalah tokoh yang diperlukan untuk pemerintahan ke depan.
Anda menyebut ekonom atau.
Ya.
Soal Islam itu kan dicoba di down.
Oke, itu nanti kita akan bahas ya masalah itu.
Dan apa namanya, dan terakhir apa namanya yang dicoba digunakan adalah bahwa pemerintahan ke depan akan lebih stabil secara politik kalau Golkar memiliki posisi yang lebih kuat gitu.
Maksudnya kalau posisinya wakil presiden itu dianggap akan lebih kuat untuk.
Secara politik memastikan stabilitas pemerintahan ke depan begitu.
Itu yang tampaknya yang saya baca apa namanya, dan memang itu menjadi kekuatan yang bisa dimainkan oleh Pak Erlangga gitu.
Golkarnya atau Erlangga?
Erlangga sebagai tokoh.
Yang lebih menguntungkan kalau saya Jokowi, apa yang lebih saya lihat?
Apakah Erlangganya dengan kompetensi dan skill, kemudian dengan kelebihan-kelebihannya, atau Partai Golkarnya?
Sekali lagi ada dua tahap yang mesti.
Dipakai oleh seorang calon presiden sekarang ketika menentukan calon wapresnya.
Satu tahap pertama adalah tahap untuk memenangkan pertarungan.
Tahap kedua adalah tahap untuk nanti ketika menjalankan pemerintahan apabila menang.
Nah, memang yang ideal adalah perkiraan perkiraan pertimbangan di dua tahap itu berjalan sama, sejalan.
Tapi kan tidak selalu begitu. Ada kebutuhan untuk menang, ada juga kebutuhan yang mungkin berbeda untuk menjalankan pemerintahan. Ya.
Saya kira kekuatan Golkar dan Pak Erlangga itu lebih banyak berada pada kebutuhan untuk menjalankan pemerintahan.
Lebih banyak di situ poinnya.
Dan itu lengkap ya?
Dengan stabilitas dan juga skill Erlangga pribadi sebagai seorang ekonom teknokrat gitu.
Itu lengkap. Tapi yang agak kurang adalah jaminan, bukan jaminan, kekuatan bahwa dengan memilih Pak Erlangga, bahwa kemenangan Pak Jokowi akan lebih, katakanlah terjamin gitu.
Nah, itu yang kurang karena memang ada beberapa kekurangan di sisi Pak Erlangga dari perspektif itu.
Apa yang membuat Erlangga menjadi kurang atau jika Jokowi memilih Erlangga maka posibilitas kemenangannya tidak seperti calon-calon lain.
Sekarang itu saya kira presiden sudah berada pada tahapan.
Untuk mengambil keputusan.
Nah, dari calon-calon yang beredar ini termasuk Pak Airlangga itu, pertimbangan pertama kualifikasi personal, semua calon relatif tidak ada masalah, relatif ya.
Oke, semua calon itu siapa saja?
Semua calon yang beredar ini, Pak Erlangga, Pak Mahfud MD, Ibu Sri Mulyani, mungkin juga Cak Imin, Gus Romi ya.
Lalu tadi ada Pak Mahfud dan segala macam.
Pak Muldoko, itu semua tidak ada, relatif tidak ada problem dari segi kualifikasi personal.
Yaitu integritas, kompetensi atau kapabilitas, empati, dan mungkin juga kontinuitas. Itu empat aspek itu tidak ada masalah.
Yang jadi persoalan sekarang adalah akseptabilitas.
Akseptabilitas itu artinya sejauh mana resistensi partai partai politik terhadap masing masing nama itu.
Kalau dipilih sebagai wapres, kemudian bagaimana tingkat penerimaan publik terhadap nama-nama tersebut.
Kalau dipilih sebagai wapres.
Kalau kita bedah satu-satu, Erlangga ini bagaimana?
Akseptabilitas dari partai partai politik, elit, kemudian penerimaan publik dan kemungkinan untuk menang tentunya.
Di tingkat elit akseptabilitasnya bagus.
Dan itu ditunjukkan oleh salah satunya oleh survei SMRC ya.
Oke, boleh kita tampilkan ya. Kita tampilkan lagi Mas Jayadi supaya masyarakat ingat.
Kita tampilkan survei-surveinya SMRC yang menunjukkan.
Dan di opinion leader, beliau bagus.
Oke, elit dan opinion leader boleh ditampilkan. Oh, ini di belakang kita.
Ya. Kan beliau bagus kan di sini kan? Skor rata-ratanya.
Termasuk akseptabilitas di sini.
Elit ini sekali lagi siapa, Mas?
Elit adalah sekelompok orang yang dianggap memiliki informasi paling kaya.
Termasuk dalam pengusaha besar yang masuk 50 orang terkaya.
Kemudian sejumlah intelektual sangat senior, teknokrat senior, yang semacam itu.
Tapi punya daya juga untuk mempengaruhi.
Ya, mereka ini kecil jumlahnya tapi biasanya dianggap memiliki pengaruh.
Di lingkaran kekuasaan dan ekonomi secara umum.
Oke, next kita lihat survei berikutnya.
Nah, ini kan opinion leader ya.
Pak Erlangga juga tinggi di sini.
Jadi di kalangan elit, kan elit itu kita bagi dua di sini.
Opinion leader sama elit yang kita sebut tadi.
Pak Erlangga berada pada posisi yang bagus ya.
Meskipun dia lima besar lah ya. Lima besar.
Nah, problem atau kekurangannya adalah ketika kita masuk ke tingkat akseptabilitas di tingkat massa.
Oke, kita ada juga tuh Mas ya.
Kita boleh kita lihat.
Di tingkat masa pemilih secara umum.
Ini kan, Pak Erlangga berada bahkan tidak ada di lima besar atau enam besar.
Di mana dia posisinya?
Ada Pak Mahfud di situ.
Oh, tidak ada sama sekali ya?
Oh, di sini.
Oh, di halaman kedua berarti ya?
Padahal akseptabilitas di kalangan pemilih itu adalah salah satu ujung dari kemungkinan seseorang untuk terpilih.
Karena yang memilih kan bukan elit.
Elit jumlahnya sedikit.
Yang memilih adalah massa.
Mas saya secara umum.
Termasuk semua orang gitu yang memiliki hak pilih gitu.
Kita kan presiden pasti akan memilih pertama orang yang bisa bekerja sama sama dia, kemudian dia punya Itu faktor.
Yang berikutnya memang.
Kita kan sudah bicara soal kualifikasi personal sudah.
Sekarang kita bicara soal akseptabilitas.
Akseptabilitas itu menurut saya bisa dibagi dalam tiga level.
Level elit yang sifatnya umum.
Seperti yang sudah ditunjukkan oleh survei ini.
Dan level elit dalam arti partai-partai politik.
Nah, di tingkatan partai politik akseptabilitas itu bisa dinamis.
Dan itu yang terjadi sekarang.
Bisa dilakukan di meja makan. Di
itu yang terjadi sekarang
Kalau kemarin partai politik tidak terima, mungkin hari ini bisa dan sebagainya.
Nah, tapi di tingkatan massa itu cenderung ajek.
Paling tidak sampai dengan awal Agustus ketika pendaftaran dimulai.
Dengan kondisi elektabilitas.
Dan fakta-fakta politik saat ini.
Dan mungkin Anda bisa prediksi dalam waktu satu tahun ke depan sampai pilpres mendatang.
Apakah Presiden Jokowi punya banyak kemewahan untuk memilih orang yang hanya
Oke, kita bisa menafikan orang orang pilihan Jokowi misalnya.
Adalah orang-orang yang tidak punya nilai elektoral yang cukup baik gitu.
Apakah Jokowi punya kemewahan itu?
Seperti sama ketika kalau kita lihat 2009 Presiden SBY memilih Pak Budiono.
Sebagai petahana iya.
Ketika bicara soal Pak SBY punya kemewahan itu.
Itu kan setelah mempertimbangkan aspek aspek yang kita sebut tadi.
Termasuk elektabilitas dan akseptabilitas gitu loh.
Jadi tidak bisa misalnya Pak Jokowi ngambil nama Budi gitu.
Meskipun dia suka gitu ya.
Suka sama Budi kan?
Atau suka sama Jayadi gitu.
Lalu menjadikan cawapres.
itu nggak bisa begitu
Nama ini kira-kira dari segi tadi.
Elektabilitas dan chemistry dengan presiden.
Kalau sudah itu.
Apakah presiden atau Jokowi punya kemewahan untuk milih siapa saja di antara nama-nama.
Yang sudah masuk dalam kategori tadi.
Dalam konteks itu saya kira.
Akseptabilitas menjadi salah satu faktor yang tampaknya agak memiliki bobot yang cukup.
Berat saat ini.
Bobotnya cukup tinggi.
Yang penting menang dulu maksudnya.
Dan Erlangga di situ agak lemah.
Ditunjukkan oleh akseptabilitasnya yang tidak sebanding dengan nama nama lain.
Tidak masuk lima besar.
Bagaimana dengan mesin?
Pak Erlangga mengklaim bahwa ya Golkar ada 18 juta pemilih.
Itu bisa menjadi mesin.
Kalau kita lihat kemenangan di Pilkada 91 dari 170.
Ini apakah nggak bisa membuat booster bagi?
Tapi kalau bicara mesin kan betul.
Itu salah satu kekuatannya.
Tetapi jangan lupa bahwa yang pertama tama menentukan di dalam pilpres adalah kandidatnya.
Dan pasangan kandidat itu siapa?
Mesin memang menjadi salah satu.
Salah satu faktor yang mendukung.
Tapi kan ada partai lain juga.
Yang bisa berargumen bahwa mesin mereka juga solid.
Nah, di situ mungkin agak kekurangannya.
Jadi sisi akseptabilitas itu.
Apalagi tadi Anda menyinggung soal aspek sosiologis yang saat ini terasa menguat ya.
Bahwa ada dikotomi.
Terlepas dari kita.
Kita setuju tidak boleh mendikotomi.
Islam dan nasionalis misalnya.
Tapi fakta bahwa yang berkembang di masyarakat saat ini seperti itu.
Nah, kita akan bahas khusus masalah ini, Mas Jayadi.
Bagaimana faktanya dan bagaimana denial dari Pak Erlangga seperti tadi kita juga sudah tanya.
Katanya nggak ada.
Itu tercermin dari pilkada nggak ada itu.
Apa namanya, kelompok nasionalis dan kelompok Islam.
Kita akan bahas ini lebih dalam lagi usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Nah, mengenai aspek kalau bahasa Jayadi Hanan saya suka sekali.
Nah, ini.
Itu bahasa netral untuk mengatakan.
Mas Adato supaya tidak dihakimi oleh netizen di media sosial.
Ya enggak juga, itu memang bahasanya begitu, itu aspek sosiologis.
Kondisi faktualnya seperti apa dan bagaimana Anda melihat jawaban Erlangga terkait dengan aspek sosiologis?
Aspek bahwa misalnya petahana sekarang dipotret sebagai kurang dekat dengan tanda kutip kalangan Islam. Itu.
Harus pakai tanda kutip ya?
Iya, karena kan kalau bicara kalangan Islam nanti kemudian di Jokowi juga Islam kan gitu.
Tapi yang dimaksud ini Islam politik dalam arti agenda politik umat Islam seperti itu ya.
Narasi itu kan berkembang begitu dan.
Menguat apa tidak? Semakin lama semakin ke sini semakin menguat atau justru semakin pudar?
Masih seperti yang dulu, tapi dugaan saya kalau mendekati pemilu makin dekat ke hari H itu akan makin menguat kan gitu.
oh seperti itu ya
Ya, akan menguat dalam arti akan makin banyak yang disuarakan karena itu akan menjadi salah satu senjata oposisi untuk melawan petahana kan begitu.
Nah, mengapa di Pilkada 2018 isu sosiologis itu tidak terlalu mengemuka?
Itu karena justru karena apa namanya dari aspek kandidatnya.
Dan dari aspek partai-partai koalisi pendukung masing-masing kandidat di setiap daerah di 171 daerah itu secara umum.
Itu tidak memberi peluang yang besar untuk isu itu mengemuka.
Artinya isu yang mengemuka ini bisa dimitigasi dengan komposisi kandidat yang ada gitu loh.
Dan komposisi koalisi partai juga kali, jadi nggak ada berhak mengklaim mana yang.
Isu politik identitas itu selalu potensial untuk dimainkan, apalagi di Indonesia yang sangat majemuk ya.
Nah, etnis dan agama itu karena berjalin berkelindan dalam politik kita.
Nah, dia akan mengemuka kalau ada dua syarat.
Syarat pertama, kompetisinya sangat kompetitif.
Yang kedua, ada polarisasi.
Polarisasi, yang satu mewakili agama satu, yang satu mewakili agama yang lain.
Bisa terpolarisasi begitu.
Demikian juga partai pendukungnya.
Nah, itulah yang harus menjadi concern.
Pak Erlangga tadi setuju kan harus menjadi concern di situ.
Jangan sampai terjadi semacam polarisasi.
Yang ini dianggap pokoknya nasionalis saja.
Yang ini didukung oleh umat Islam saja.
Sehingga bisa terjadi dikotomi.
Nah, untuk itu perlu kombinasi kandidat yang kira-kira bisa mengurangi dikotomi tersebut.
Secara sosiologis Jokowi, kondisi faktualnya Jokowi seperti apa?
Jokowi kan secara sosiologis dianggap bagian dari kubu nasionalis.
Dan secara apa namanya, secara kinerja sering selama 3 tahun terakhir itu dipotret oleh oposisi.
Sebagai presiden yang kurang berpihak kepada umat Islam.
Itulah yang berkembang.
Minimal di kalangan oposisi gitu.
Nah, apa namanya?
Bahkan dengan sorry saya potong, bahkan dengan wakil presiden yang menjadi ketua umum Dewan Masjid Indonesia pun tidak bisa mengurangi.
Tidak bisa mengurangi image itu ya?
Belum bisa begitu.
Maka itu diperlukan komposisi kandidat dan komposisi strategi pemenangan yang bisa memitigasi atau paling tidak memberi benteng kepada Jokowi dalam konteks itu.
Erlangga posisinya memenuhi.
Erlangga secara pribadi.
Lebih dikenal sebagai seorang teknokrat.
Seorang insinyur, seorang pengusaha, seorang yang berprestasi di bidang profesinya.
Yang kemudian menjadi politisi, gitu kan?
Dan politisnya di Partai Golkar.
Golkar tidak dikategorisasikan sebagai partai umat Islam.
Dia partai nasionalis yang friendly kepada Islam tentu saja ya.
Jadi secara sosiologis dia kurang bisa mewakili.
Baik secara individu maupun dari segi partai.
Kalau dia menjadi wakil Pak Jokowi.
Itu kita bicara soal kelemahan dari sisi analisis ini ya.
Dari segi akseptabilitas.
Tentu saja kan apa namanya, keputusan akhir kan nanti tergantung kepada dinamika yang terjadi dan Pak Jokowinya.
Tapi kalau kebutuhan sekarang oke.
Jadi ada dua dikotomi besar kalau saya bisa simpulkan.
Ada yang menganggap bahwa Presiden Jokowi butuh, seperti Pak Erlangga, butuh wakil presiden yang mengerti ekonomi, bisa mengakselerasi ekonomi.
Sehingga ekonomi kita lebih baik dan akan mendapatkan hasil yang baik.
Atau yang kedua seperti kata Anda.
Membuat Indonesia menjadi tidak terpolarisasi lagi.
Makanya dibutuhkan kelompok mewakili kelompok tanda kutip umat Islam.
Kebutuhan mana yang paling real dan kebutuhan mana yang menurut Anda paling cocok untuk mendanai?
Ada nggak orang yang punya kualifikasi?
dari nama semua nama
Dua-duanya tidak ada.
Nggak ada yang super.
Dalam perspektif Jokowi.
Ya, dalam perspektif calon presiden Jokowi.
Untuk melanjutkan pembangunan ekonomi dan sebagainya itu.
Dia perlu menang dulu kan.
Perlu dipilih rakyat lagi.
Nah, persoalan tadi, persoalan dikotomi Islam dan nasionalis itu.
Itu adalah persoalan bagaimana akseptabilitas dari kandidat, komposisi kandidat ini.
Yang akan mempengaruhi elektabilitas mereka.
Sehingga itu akan berpengaruh pada menang atau tidak.
Jadi tahap pertama ini maka yang lebih penting adalah bagaimana.
Mencari komposisi kandidat.
Yang memungkinkan untuk memiliki akseptabilitas yang tinggi di masyarakat.
Problemnya di situ menurut saya.
Sedikit kekurangan Pak Erlangga di situ. Oke.
Oke, kita gabungkan dengan apa yang ideal.
Kebutuhan fakta politik.
Apa yang diinginkan massa.
Dan kebutuhan Pak Jokowi pribadi.
Untuk mengisi pemerintah 5 tahun ke depan.
Seberapa besar posibilitas Presiden Joko Widodo akan menarik atau meminang Erlangga Hartarto?
Sebagai calon wakil presiden.
Dari segi akseptabilitas.
Kalau ada orang lain yang lebih memiliki kualifikasi itu.
Pak Erlangga akan berada pada posisi paling tidak nomor dua.
Sebagai cawapres gitu.
Meskipun dari segi kompetensi.
Dari segi kemungkinan untuk pembangunan ke depan.
Beliau tidak kalah dengan yang lain.
Jadi itu jawabannya sangat hati-hati.
Tapi kalau kita bicara aseptabilitas kembali.
Dari partai-partai politik pendukung.
Jika nama Erlangga keluar.
Akan lebih bisa diterima nggak dibanding Caimin misalnya?
Itu akseptabilitas yang saya maksud juga.
Di kalangan elit partai.
Kan ada kelemahan.
Golkar ini kan bagi Cak Imin misalnya.
Bisa mengklaim bahwa Golkar adalah orang baru dalam kubu Jokowi.
Kalau mau memilih partai.
Meskipun Partai Golkar adalah partai terbesar.
Tapi kan dia orang baru.
Dalam pengertian sahamnya kan.
Sahamnya lebih tinggi Cak Imin gitu.
Sebaliknya Pak Erlangga akan bilang.
Cak Imin kan partainya kecil.
Jadi kalau partai.
Itu akan bisa menimbulkan dinamika seperti itu.
Ini kan sedang berlangsung nih.
Apakah akan berubah?
Akseptabilitas di tingkat partai itu.
Jadi kekurangan kedua.
Atau ketiga dari Pak Erlangga adalah.
Adalah di kalangan partai-partai.
Itu bisa dipersoalkan oleh partai lain.
Belum lagi kalau kita bicara soal misalnya.
Kita belum mendengar tanggapan dari PDIP.
PDIP mau misalnya.
Wakil Jokowi dari Partai Golkar.
Yang sebetulnya sering kali.
Tapi kan ada dinamika dalam koalisi itu.
Di dalam koalisi sendiri.
Seringkali terjadi persaingan.
Kita akan nantikan.
Apakah Presiden Jokowi atau memilih Erlangga atau tidak?
Ya hanya presiden dan Tuhan Yang Maha Kuasa yang tahu.
Dan ya kita analisanya seperti itu.
Kita akan tunggu bersama lah.
Tapi paling tidak Erlangga.
Kalau punya kualifikasi.
Ada satu atau dua orang yang punya kualifikasi.
Seperti yang Anda katakan.
Pak Erlangga masih di urutan dua.
Tapi memang dari tadi.
Dia masuk urutan kedua.
Terima kasih sudah datang dan menganalisa ini.
Kita akan tunggu bersama.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres 2024.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.